Bagi pecinta buah salak, jangan buru-buru membuang bijinya usai menyantap buah bercita rasa khas ini.
Sebab biji salak ternyata bisa dibuat menjadi biji kopi.
Ya, selain tidak mengandung kafein, biji salak juga mengandung antioksidan sehingga cukup sehat untuk dijadikan pilihan baru bagi penikmat kopi.
bagi penikmat kopi biji salak juga bisa dibuat menjadi biji kopi
Biji salak sendiri cukup sederhana dan nyaris sama dengan pengolahan biji kopi biasa. Pertama, biji salak dipotong dadu, lalu dikeringkan dengan cara di oven.
Selanjutnya, potong biji salak dan sangrai dengan mesin roasting hingga 90 menit.
Biji salak pun langsung bisa dihaluskan menjadi bubuk dan siap dinikmati.
Kopi biji salak ini memiliki sejumlah keunggulan dibandingkan kopi biasa.
Selain tanpa kafein dan mengandung antioksidan, kopi biji salak juga memiliki aroma wangi dan sensasi rasa tersendiri.
Sehingga kini menjadi pilihan baru bagi penikmat kopi.
Ringan, jadi tidak ada kafeinnya.
Kalau dari sisi rasa kan ada sepet, asam, juga ada manisnya.
Bagi penikmat kopi, tak perlu merogoh kocek terlalu dalam untuk bisa menikmatinya.
Harga kopi biji salak dijual cukup terjangkau, yakni antara 10 hingga 15 ribu rupiah per 100 gramnya.